9 tahun sudah Berta menghuni rumah susun Marunda di Kecamatan Cilincing, Jakarta Utara.
Selama itu pula, ia bersama sang anak bertahan menghadapi gempuran abu hitam.
Akibat pengolahan batu bara yang terletak sekitar 2 km dari Rusun Marunda.
Keluhan berupa batuk dan sesak nafas dialami wanita 40 tahun ini.
Dari hasil pengecekan medis, keluhan terjadi akibat debu tipis yang menghuni saluran pernafasannya.
Waktu pertama itu kita pikir batuk biasa, apa ini kerongkongan sakit.
Tapi ke depannya ya sangat sangat tebal debunya gitu.
Kelihatan ya, Bu?
Ibu sampai CT scan itu hasilnya bagaimana Bu menurut dokter itu?
Saya waktu CT scan itu pertama rontgen, tapi karena hasilnya tidak jelas, suruh di CT scan.
CT scan itu hasilnya itu pengaruh dari debu-debu halus.
Jadi kadang kalau udah mulai kambuh itu mulai hidung gatal, kerongkongan juga gatal, terus sesak napas.
Kondisi ini juga berdampak pada aktivitas sekolah di SDN 05 dan SMPN 290 Marunda.
Salah satu kelas di SMPN 290 Jakarta Utara ini adalah kelas yang cukup terdampak akibat penampungan batubara yang letaknya tidak jauh dari sekolah ini yang ada di sana.
Debu-debu yang ada di kelas ini cukup banyak menempel dan membuat siswa harus membersihkan kelas mereka setiap harinya setelah pelajaran usai.
Dari jendela kelas di lantai 4 gedung sekolah, tumpukan batu bara tampak jelas dan menjadi pemandangan sehari-hari yang disaksikan siswa.
Debu yang berterbangan karena arah anginnya memang arah angin ke arah sekolah dan juga ke rusun ya.
Sudah otomatis secara kesehatan debu batu bara karena termasuk ini ya zat ya berbahaya, terutama ya bagi kita untuk saluran pernapasan kita.
Melihat kondisi ini, Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta langsung melakukan pengecekan di lapangan.
PT Karya Citra Nusantara selaku pengelola penampungan batubara.
Dinyatakan bertanggung jawab akibat pencemaran lingkungan yang terjadi.
Sanksi administratif kemudian dijatuhkan berdasarkan surat keputusan Suku Dinas Lingkungan Hidup Jakarta Utara nomor 12 tahun 2020.
Nah, sanksi administratif yang diberikan oleh Pak Kasudin itu langsung ke tahap ketiga, yaitu pelaksanaan pemerintah.
Jadi PT KCN itu dipaksa oleh pemerintah untuk membenahi pengelolaan lingkungan hidupnya.
Itu ada 31 item.
Item itu terdiri dari 11 item itu.
Kita temukan di lapangan.
Pelanggaran yang secara fisik kita temukan di lapangan.
Kemudian 31 item lainnya itu secara dokumen lingkungan dan undang-undang lingkungan hidup atau secara regulasinya gitu.
Menanggapi sanksi yang dijatuhkan, PT Karya Citra Nusantara berkomitmen melakukan perbaikan pengelolaan lingkungan di sekitar Pelabuhan Marunda.
Beberapa langkah awal akan segera dilakukan untuk mengurangi dampak pencemaran.

Yang berkaitan dan berdampak langsung adalah berupa ini loh Pak.
Mengenai alat pemecah angin, Pak.
Jadi nanti kita pasang, sekarang lagi dikonstruksiin.
Jadi kita pasang alat untuk pemecah angin.
Sehingga angin yang bertiup dari stockpile ke masyarakat itu bisa energinya terkurangi.
Karena dia akan terpecah dengan sendirinya.
Dengan berharap dengan ada alat itu, maka debu batu bara juga tidak terlalu jauh untuk nyebar.

Batubara di Pelabuhan Marunda.
Sudah ada sejak lama.
Namun warga merasa dampak pencemaran udara kian meningkat sejak 4 tahun belakangan.
Masyarakat berharap agar perusahaan berkomitmen menjalankan sanksi yang telah ditetapkan pemerintah.